COVID-19 membuat pasar saham dunia jadi semakin ramai dan jumlah investor individu atau investor retail juga meningkat di bursa saham seluruh dunia.
Dan saat ini rata-rata frekuensi perdagangan dan juga kenaikan jumlah investor pasar modal Indonesia menjadi juara nomor 1 di ASEAN.
Dan kita akan mengulasnya lebih lanjut dengan data-data berikut ini.
Mari kita lihat bersama. Di Indonesia jumlah investor retail dari tahun 2016 hingga 2020 tercatat meningkat.
Kita bisa melihat bersama jumlah investor di tahun 2016 mencapai 894 ribu orang dan pada tahun 2017 sudah mencapai 1,17 juta.
Di mana krisis global ini juga mulai di tahun 2018 sudah mencapai 1,6 juta orang dan di tahun 2019.

Dan selain itu kami bisa melihat di tahun 2020 sudah mencapai 3,9 juta orang.
Ini meningkat 56,2%.
Jadi di bursa saham sendiri hingga pertengahan Februari 2021, jumlah akun Single Investor Identification atau SID saham mencapai 2 juta akun.
Dan jumlah ini juga naik 18,05% dari akhir 2019.
Yang hanya sejumlah 1,69 juta akun saham.
Dan pada tahun 2020 jumlah SID saham juga melonjak naik 53,47%.
Jumlah sebelumnya hanya 1,1 juta SID pada akhir tahun 2020.
Dan selain itu mari kita lihat dari sisi demografinya.
Investor retail di Indonesia ini termasuk sangat muda dari segi usianya.
Pada tahun 2020, investor berusia
18 hingga 25 tahun ini naik 43%.
Dan dari 26 tahun hingga 30 tahun, ini juga ada kenaikan, ada penambahan kumulatif hampir 20%.
Dan berdasarkan data Bursa Efek Indonesia, sebanyak 51 ribu investor aktif melakukan transaksi setiap harinya pada bulan Maret.
Dan angka itu juga melonjak menjadi 72 ribu orang pada bulan Mei.
Dan selanjutnya di bulan Juni juga melonjak menjadi 90 ribu orang.
Dan Juli meningkat menjadi 93 ribu investor yang aktif bertransaksi.
Dan naiknya jumlah investor retail ini juga seiring dengan kinerja indeks harga saham gabungan yang menguat dari bulan Maret 2020 hingga saat ini.
IHSG pernah mencapai titik terendah.
Waktu di bulan Maret, titik terendahnya ini adalah 3.
Dan pada 24 Maret
Dan hari ini hampir satu tahun ya, 17 Maret 2021, IHSG sudah rebound kembali di level 6.300-an.
Dan memang peningkatan investor retail angkatan pandemi ini atau pada periode perdagangan saham 2020 diharapkan mampu.
Menjadi pondasi yang kuat.
Bagi pertumbuhan pasar modal Indonesia ke depannya?
Dan IHSG berhasil bertahan di tengah arus.